Petugas keamanan di perumahan Citraland Jalan Soekarno-Hatta, Pekanbaru Riau.
Berusaha menangkap seekor ular kobra yang melilit di besi atap kanopi salah satu rumah warga pada Minggu.
Dari keterangan warga perumahan, ular kobra beberapa kali ditemukan dari ukuran kecil hingga sedang.
Ditemui pada Senin, salah satu warga bernama Diki Rinaldi mengungkapkan.
Kemunculan ular kobra diduga akibat dampak pembangunan di sekitar permukiman.
Sejauh ini, sudah ada dua orang warga perumahan yang digigit langsung oleh ular dan dilarikan ke rumah sakit.
Warga berharap ada perhatian serius dari pengelola perumahan sebelum jatuh korban jiwa akibat gigitan ular.
Sementara warga di Ponorogo, Jawa Timur menemukan seekor terenggiling di pekarangan rumah dalam keadaan terluka.
Mamalia bersisik satu-satunya dari famili Pholidota ini ditemukan oleh warga yang tinggal di lereng Gunung Wilis, Desa Wahang, Kecamatan Ngebel pada Minggu malam.
Trenggiling terlihat bersembunyi di semak belukar dengan kondisi ekor yang terluka.
Diduga akibat digigit hewan buas yang ada di lereng Gunung Wilis.
Trenggiling ini pun akan segera diserahkan ke BKSDA setempat.